Insiden alat berat krain yang terbalik di Kalisentiong, Kemayoran, Jakarta Pusat pada Kamis siang merusak sebuah bangunan milik warga serta tiga orang penghuninya.
Dinas Sumber Daya Air meminta kontraktor proyek untuk menanggung biaya kerugian yang dialami warga Kelurahan Kebon Kosong tersebut.
Pihak Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta belum bisa memastikan apa penyebab terjadinya musibah ini.
Namun, Dinas SDA DKI Jakarta memastikan pihak kontraktor akan bertanggung jawab penuh atas segala kerugian yang dialami korban.
Jadi terus terang memang pemancangan di Kalisentiong ini sedang kita pacu, kita percepat karena tahun anggaran kan sudah semakin habis ya. Nah, dengan percepatan itu.
Kami menambah alat. Alat itulah yang saat tadi kita coba untuk bekerja, ternyata ada insiden.
Kalau dari informasi dari lapangan, semuanya sudah kita lakukan dengan baik. Ternyata memang ini musibah ya, kejadian terjadi hal yang.
Saya belum bisa memberikan informasi secara detail karena informasinya harus.